Kecelakaan tunggal yang melibatkan mobil Kapolsek Gunem, Iptu Suyanto, terjadi di Jalan Raya Pamotan Sale,
Tepatnya di Desa Bangunrejo, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah, Senin malam.
Saat itu, Iptu Suyanto sedang dalam perjalanan kerja.
Mobilnya oleng dan menghantam teras rumah warga di pinggir jalan.
Di dalam teras, kebetulan sedang duduk pemilik rumah Samadi, istrinya Yasringah,
Dan sang cucu perempuan Putri Mahfuan yang berusia 3 tahun.
Pokoknya saya minta seadil-adilnya.
Kapolres Rembang AKBP Doli Aprimanto menyatakan,
Para petugas turut membantu proses pemakaman korban Putri Mahfuan yang dimakamkan Senin malam.
Sedangkan jenazah neneknya dikebumikan hari ini.
Sedangkan pengemudi mobil diamankan dan menjalani pemeriksaan petugas Propam Polda Jawa Tengah.
Dugaan awal ia menghindari warga menyeberang jalan sehingga mobil oleng.
Tentunya secara internal sudah kami lakukan proses pemeriksaan terhadap oknum anggota kami.
Yang melakukan kejadian tersebut.
Kemudian langkah-langkah kami upaya pertama berkoordinasi dengan Polda.
Karena ini pemeriksaan kita serahkan kepada Polda Jawa Tengah.
Kapolres Rembang memastikan pihaknya akan menanggung biaya perbaikan bangunan rumah yang rusak.
Sekaligus memberikan santunan kepada keluarga korban.
Dahyal Akbar, Rembang, Jawa Tengah.